Mau diapain rumah tangga kita?
Mimi kan udah bilang.
Cerai itu cuma bohongan.
Supaya Pipi lebih tanggung jawab sama keluarga.
Ini teh, Mimi datang.
Pipi bukannya seneng.
Dari tadi teh diajak ngomong malah bengong aja.
Pipi teh mikirin apa tuh?
Mikirin perempuan lain.
Janji bikin Mimih bahagia.
Mimi teh gak bahagia.
Makanya Mimi minta cerai.
Biar Mimih bahagia.
Biar Pipi sadar.
Biar Pipi lebih kerja keras lagi.
Kan Mimi udah bilang.
Mimi teh gak mau cerai.
Rika dilamar sama Kakak Tisna.
karena k ratchetnya
Ya udah, kalau lu nggak.
Masa gue bilang
Eh, Pak, udah.
Sebagai balas budi karena lu nggak mau cerita.
selamat pagi pak menjan
Mimi teh inginnya Pipi serius kerja.
Lebih mikirin keluarga.
Biar hidup kita bahagia.
Pipi teh mikirin apa?
Pipi teh mikirin apa?
Gak mikirin apa apa.
Terus kenapa tuh diam?
Pipih nggak diem, Mi.
Tadi kan Pipi buka kotak mochi.
Terus sekarang Pipi mau makan.
Terus kenapa pertanyaan Mimi dari tadi nggak dijawab?
Terus kita teh mau gimana, Pi?
Alhamdulillah, Rika juga baik-baik aja.
Wati, Rika udah dilamar loh.
Iya, Rika dilamar sama orang sini.
Mas Pur nggak ngiri?
Ngiri sama siapa?
mereka gak lebih gampang
mereka gak lebih gampang
Ganteng dari saya.
Gak lebih kece dari saya.
Gak lebih kaya dari saya.
Ngapain harus ngiri?
Mereka kan udah nikah.
Mimi udah kasih tahu.
Maksud Mimi datang ke Jakarta.
Sekarang mah terserah Pipih.
Apanya yang terserah pipih, Mi?
Mau diapain rumah tangga kita?
Mimi kan udah bilang.
Cerai itu cuma bohongan.
Supaya Pipi lebih tanggung jawab sama keluarga.
Ini teh Mimi datang.
Pipi bukannya seneng.
Dari tadi teh diajak ngomong malah bengong aja.
Pipi teh mikirin apa tuh?
Enggak atuh Mi.
Mimi mau ngapain?
Mimi teh mau ke mana?
Kok semuanya di bawah?
Kalau kedatangan Mimi ke Jakarta.
Malah bikin Pipih nggak senang.
Mendingan.
Mimi pulang aja.
Jangan begitu atuh, Mi.
Mimi udah sampein ke Pipi.
Kalau Mimi minta cerai teh.
Masih cinta sama Pipi.
Masih cinta sama Mimi.
Masih cinta sama Pipi.
Maafin Pipi, Mi.
Bapak sama ibunya Rika.
Sehat-sehat aja kan?
Pak Le, besok sampai jam berapa di Jakarta?
Oh gitu, Pak Le naik apa?
Iya, Pak Le.
Buat jemput Pak Le di terminal.
Iya, Pak Le.
Kamu gak ingin menikah?
Calonnya sudah ada?
Siapa? Ani. Kenapa nggak dilamar juga?
Dia udah jadian sama orang lain, Pak.
Yang sabar ya.
Masih banyak perempuan lain di muka bumi ini.
Untuk kamu kencani.
Mudah mudahan mereka juga mau.
Bapak sudah pulang.
Banyak yang galau ya, Bu?
Oh iya Pak, galau.
Siapa yang galau, Pak?
Bapak tahu dari mana?
Bu, kalau pertanyaannya berentet kayak begitu.
Bapak jadi bingung jawabnya.
Siapa yang galau, Pak?
Kalau Mas Pur itu.
Dia itu paling galaunya sama si Ani.
Karena si Ani itu deket sama temennya.
Wah, intelijen ibu.
bang oja sudah menikah
Bang Ojak sudah menikah.
Kang Tisna mau menikah lagi.
Nah, Mas Purnomo mau menikah juga.
Tadi Bapak lihat.
Si Ani dibonceng mesra banget sama si Surya.
tadi bapak lihat

Makanya Mas Purnomo jadi galau.
Bapak kok semangat sekali sih ngegosipnya?